Eva Yurita adalah salah satu pemilik toko pakaian wanita yang telah berdagang selama 8 tahun di pusat grosir Cililitan, Jakarta Timur.
Eva mengaku terkena imbas dengan adanya penjualan secara online.
Eva mengaku sebelumnya bisa mendapat pendapatan 5 juta rupiah dalam sehari. Sekarang hanya bisa mendapat sekitar 500 ribu rupiah perharinya.
Eva pun harus memutar otak, salah satunya dengan menurunkan harga jual dan menghubungi langganan yang ada di luar daerah.
Eva pun harus aktif untuk menjemput bola agar dagangannya laku. Untuk nutupin biaya Uni, syukurannya Uni paling menekan harga. Misalnya kita keuntungannya ngambil berapa persen diturunin. Yang penting kita ada penjualan tiap hari gitu. Bisa nutupin biaya untuk karyawan, untuk toko, dan untuk semuanya. Paling Uni menghubungi para langganan Uni yang luar daerah. Jadi ini sekarang ngadapin luar daerah. Jadi barang-barang Uni ini difotoin, dikirim ke luar daerah, dikasih foto-fotonya, baru mereka ngorder. Karena untuk luar daerah.
Lain lagi dengan Mira, penjual baju pria di pusat grosir Cililitan.
Mira mengaku dirinya tidak ikut-ikutan memilih berjualan dengan cara daring.
Mira memilih berjualan dengan cara konvensional, yaitu dengan cara memanggil orang untuk mampir ke tokonya.
Mira pun tidak memungkiri dengan adanya belanja daring, pendapatannya menurun.
Ia yang biasanya sehari bisa mendapatkan 5 juta rupiah, kini hanya

Manajer Customer Relation PGC Maruli Tobing mengaku telah melakukan usaha untuk mengundang pembeli untuk datang ke PGC.
Salah satunya dengan program wisata belanja dan mengundang artis film.
Untuk jumpa fans agar membantu meningkatkan daya beli.
Untuk meningkatkan daya beli itu salah satu kami lakukan itu mendatangkan wisata belanja dari luar daerah.
Yang sudah saat ini sampai bulan Oktober ini kami sudah mendatangkan beberapa bis wisata dari luar daerah.
Bahkan dari Malaysia termasuk.
Nah, kami punya tim tersendiri untuk mendatangkan tersebut. Tim inilah nanti yang keluar daerah untuk flyer, promosi, apa segala macam.
Dan itu setiap bis yang datang, kami akan kasih insentif.
Nah, insentif itu bervariasi tergantung besar kecilnya bisnya tersebut.
Dan itu rata-rata mereka yang datang itu pasti berbelanja.
Nah, yang kami itu tidak batasin juga, baik dari tingkat pelajar, SMP, SMA.
Ataupun ibu-ibu pengajian apa segala macam, pasti itu kami undang kemari. Nah, kami.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan dalam kunjungan kerja ke pusat grosir Cililitan, Jakarta Timur Selasa pagi mengatakan,
Presiden Joko Widodo telah berpesan untuk sungguh-sungguh memperhatikan nasib para pelaku.